Pada Idul Fitri tahun ini, jumlah kendaraan yang melalui tol Palimanan diprediksi akan mengalami kenaikan 15 hingga 20% dibandingkan hari biasa.
Hal itu diungkapkan oleh Kapolres AKBP Risto Samudro.
Menurut Risto, untuk mengantisipasi kemacetan di sepanjang tol Palimanan, pihaknya akan berkoordinasi dengan penyelenggara tol.
Untuk gerbang keluar tol ada penambahan di Palimanan, yaitu gerbang keluar tol Ciledug yang telah beroperasi sejak 16 Mei lalu.
Polres Cirebon mengimbau agar pemudik memperlambat laju kendaraan ketika memasuki pintu pembayaran tol karena rawan terjadi kecelakaan.
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Marsha Anastasia di gerbang tol Palimanan Cirebon, Jawa Barat.
Marsha, bagaimana keadaan sore hari ini di gerbang tol Palimanan? Sudahkah ramai?
Ya Putri, jika dibandingkan dengan keadaan siang hari tadi di gerbang tol Palimanan ini bisa Anda lihat masih sepi.
Walaupun ya masih sepi dan sangat lancar dan tidak ada penumpukan antrian kendaraan di loket-loket di gerbang tol ini.
Dan sepanjang hari ini saya belum melihat sama sekali adanya kemacetan di sepanjang jalan tol Palimanan ini.
Namun menurut data
Dari Sentra Komunikasi Palikanci, telah terjadi peningkatan jumlah kendaraan dari siang hari tadi yang berjumlah sekitar 1.847 kendaraan yang melewati gerbang tol Palimanan 3.
Namun mengalami peningkatan begitu pada sore hari ini menjadi sekitar 2.395 kendaraan.
Dan memang diperkirakan nantinya akan terus bertambah jumlah kendaraan.

Namun memang diprediksikan masih didominasi oleh kendaraan-kendaraan berukuran besar seperti bis ataupun truk.
Dan diperkirakan untuk arus mudik di Jalan Tol Palimanan ini akan jatuh pada tanggal 23 malam hingga 24 subuh atau sekitar 2 hari menjelang Hari Raya Idul Fitri.
Dan ada hal yang harus diperhatikan di sini Putri, di mana tidak adanya rest area di sepanjang jalan tol Palimanan ini.
Para pemudik sering kali berhenti untuk beristirahat di bahu jalan dan hal ini menjadi rawan untuk kecelakaan begitu.
Sehingga bagi para pemudik nantinya untuk mempersiapkan diri secara maksimal dan juga mempersiapkan persiapan baik makanan maupun minuman untuk berbuka begitu.
Jika memang memilih untuk melewati jalan tol Palimanan ini.
Baik, Marsha Anastasia langsung dari Cirebon.